Kita makan yuk.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Saya cek dulu semuanya ya.
Saya nggak mau kejadian kayak kemarin soalnya.
Kalau udah aman baru kamu boleh makan.
Makanan aku jangan dihabisin ya.
Cuma dicek doang.
Kan padahal kita makanannya sama.
Kenapa kamu nggak nyobain makananmu sendiri, Mas?
Kamu makan ini kan, bukan ini?
Cepetan, aku boleh makan gak?
Mas ribet banget sih, Mas, mau makan.
Takut kotor jas saya.
Banget nih, Mas.
Enak juga ternyata ya.
Katanya nggak suka makan di pinggir jalan kotor ini itu.
Demen juga, lahap mana.
Bisa sih, bisa gak sih mas kamu makannya?
Sampai belepotan gitu.

Ada anak kamu juga.
Itu ada sayur asem tuh.
Ada karedok ya.
Kamu kok pakai sendok garpu sih, Mas?
Nggak pakai tangan aja.
Ya kan saya bersih.
Terus kalau pikir aku nggak bersih gitu?
Ya bukan gitu, ya saya nggak mau ngotorin tangan.
Kan ada wastafel, tinggal cuci tangan aja, Mas.
Ya tetep aja jorok udah.
Kamu harus tahu nikmatnya makan pakai tangan tuh kayak gimana.
Ingat nggak yang waktu itu kita makan di warung tenda itu?
Udah, jangan paksa saya ya.
Jangan dipaksa ya.
Temenin aku, Mas.
Udah, saya cuci tangan dulu ya.
Udah kamu makan dulu aja.
Gak mau, aku nungguin.
Udah, jangan ngeliatin saya.
Iya, cuma mau ngeliatin doang, emang gak boleh?
Iya, ayo barengan kita.
Martabaknya udah jadi.
Pah, tadi Mama tungguin.
Terus mama tidur deh.
Saya nungguin tukang martabak, kamu malah tidur.
Saya beliin martabak kenapa tidur?
Aku nungguin kamu lama banget, Mas.
Orangnya kan juga lagi lebaranan sama keluarganya, Din.
Tadi tuh saya telpon.
Makanya mau datang ke sini.
Pelan-pelan ya, baca doa dulu.
Kenapa mukanya sedih gitu?
Masih kenapa?
Aku pernah hamil sebelum.
Dan aku.
tapi enggak terpenuhi kan
Tapi nggak terpenuhi kan.
Saya beliin buat kamu.
Banyak sekali, Mas.
Ya adanya tinggal segitu.
Ya udah saya beli semua aja buat kamu.
Udah segitu aja.
Kamu yang ngidam.
Kenapa cuma makannya segitu?
Kalau ngider pasti dikit aja.
Nggak mau banyak-banyak, udah.
Yang penting udah nyobain.
Terus buat saya?
Astagfirullahaladzim, Mas.
Kamu steril banget sih orangnya.
Saya nggak suka, Nin.
Ini.
Saya nggak suka.
Saya nggak suka.
Kamu suka makan mangga asem kayak begini?
Asem kan? Enak tapi.
Din, kamu ngidam bisa yang lebih manusiawi gak sih?
Jadi kalau kamu nggak habis, saya makannya.
Saya juga bisa menikmati gitu.
Ngidamnya ini tuh.